Rangkaian perayaan Jelang Kasodo di Gunung Bromo digelar masyarakat Tengger sejak Senin kemarin.
Sejumlah ritual doa-doa dan tari diadakan di Pura Poten untuk mengundang para dewa datang saat kasodo.
Alunan mantra terucap dari mulut pandita atau pendeta Hindu.
Doa dan mantra beriring dengan musik tradisional gamelan Bali berpadu alat tiup khas warga Tengger.
Warga Tengger husuk berdoa.
Bahkan kesurupan. Warga percaya roh dewa meminjam raga mereka.
Mereka meyakini itulah bukti kehadiran para dewa dalam upacara Jelang Kasada.
Di tengah ritual umat perempuan menari diiringi tetabuhan.
Warga.
Tengger percaya bidadari kayanganlah yang meminjam raga mereka untuk menari.
Aroma mistis mengiringi tarian ini.
Para penari ini datang dari Bali untuk ikut merayakan Kasada.
Tarian, doa, mantra, bahkan tetabuhan musik mereka sematkan untuk sesaji yang akan mereka persembahkan kepada Sang Hyang Widhi.
Tarian tadi itu para dewi hadir, para bidadari hadir untuk menyaksikan upacara Kasodo.

Hari ini kan ada seperti melasti, jadi para dewa juga hadir.
Mereka berharap Tuhan berkenan menerima persembahan mereka untuk mendatangkan keseimbangan di dunia dan akhirat.
Usai didoakan, warga Tengger mengarak sesaji ini menuju Pura Watu Dukun untuk disucikan.
Sesajen ini tadi sudah didoakan di Pura Ponten atau Pura Utama di kawasan Bromo.
Dan warga mengaraknya menuju ke pura kecil yang tak jauh dari Pura Ponten, yaitu Pura Watu Dukun.
Di sana sesajen ini disucikan.

Kemudian mereka akan bawa kembali Pura Ponten.
Sesaji kembali didoakan, disucikan sebelum.
Dibawa kembali ke Pura Poten.
Setelah penyucian, warga Tengger kembali berjalan kaki menuju pura utama yang letaknya sekitar
dan berjalan ke pura ponteng

Ritual ini menarik wisatawan asing dan lokal.
Gunung Bromo yang masih rajin menyemburkan debu vulkanis menambah indah panorama alam pegunungan purba ini.
Industri pariwisata pun tetap menggeliat meski Bromo masih erupsi.